Pertama, memang harus kita lebih jernih melihat masalah ini dalam dua hal.
Hal yang pertama itu adalah jangan pernah ada orang yang mencampur adukan antara kerja-kerja.
Atau urusan sport dalam hal ini adalah World Cup U20 dengan urusan politik.
Kenapa begitu? Karena politik Indonesia, politik luar negeri Indonesia yang bebas aktif itu.
Indonesia adalah barisan terdepan yang memimpin dunia.
Agar Palestina mendapatkan hak-hak politik mereka sebagai negara berdaulat.
Merdeka dan berdiri di atas kaki mereka.
Maka apakah Indonesia sebagai tuan rumah, Indonesia sebagai negara host,
Melaksanakan ya, dalam hal ini PSSI melaksanakan World Cup U20.
Kemudian konsekuensi dari 24 negara, tim nasional yang main di Jakarta.
Main di Indonesia, termasuk di dalamnya adalah Israel.
Kemudian menggugurkan sikap pikiran dan pandangan Indonesia terhadap kemerdekaan Palestina.
Jawabannya tidak. Itu yang harus disampaikan ke ruang publik.
Itu yang harus dikasih tahu kepada orang-orang.
Yang memandang dan berpikirnya tidak terlalu positif melihat World Cup U20 ini.